Polda Jawa Barat menetapkan tiga tersangka terkait dugaan suap dan gratifikasi pemilihan kepala daerah Garut pada Senin siang tadi.
Sementara Ketua Badan Pengawas Pemilu Provinsi Jawa Barat Hardimus Koto memastikan pihaknya akan memberhentikan Ketua Panwaslu Kabupaten Garut Heri Hasan Basri pasca penetapan Heri sebagai tersangka.
Ketiga orang yang ditetapkan sebagai tersangka oleh Polda Jawa Barat adalah Komisioner KPU Garut Ade Sudrajat, Ketua Panwaslu Garut Heri Hasan Basri, dan anggota tim sukses salah satu pasangan calon bernama Didin.
Polisi menyatakan penangkapan ketiga tersangka dilakukan ketika Didin memberi uang 10 juta rupiah kepada Heri Hasan Basri selaku Ketua Panwaslu Kabupaten Garut dan 100 juta rupiah kepada Ade Sudrajat selaku Komisioner KPU Garut.
Diduga uang diberikan untuk meloloskan pasangan calon Soni Sondani Usep Nurdin dalam tahapan Pilkada Kabupaten Garut.
Sementara kan diperiksa bahwa dia dari dia. Kita nanti kita periksa lagi, kan nanti kita ada konfrontasi yang lain. Kalau yang beri yang sekarang tidak ada, ya kita tetap. Yang penting kita bisa buktikan bahwa si DW itu yang menyuruh siapa, kan gitu.
setelah ditetapkan sebagai tersangka bawaslu jawa barat heri hasan basri dan anggota tim sukses salah satu pasangan calon bernama didin memberi uang sepuluh juta rupiah kepada heri hasan basri selaku ketua panwaslu kabupaten garut
Jawa Barat menyebut akan segera memberhentikan Heri sebagai Ketua Panwaslu Kabupaten Garut.
Tindakan yang dilakukan tersangka dinilai Bawaslu telah melanggar aturan dan mencoreng pelaksanaan pemilu di Jawa Barat.
Dalam waktu dekat, Bawaslu akan menyiapkan surat pemberhentian tersangka kepada Dewan Etik Penyelenggara Pemilu.
Kita sudah berhentikan Panwas kita kemarin juga, dan seluruh proses-proses pemilu yang ada di Garut ini tidak.
Terganggu dan berjalan dengan baik.
Sementara itu, aktivitas di kantor KPU Kabupaten Garut berjalan normal.
Komisioner KPU Garut melaksanakan rapat koordinasi tahapan kampanye pemilihan Bupati Garut.
Ketua KPU Garut memastikan dirinya bersama tiga komisioner lain tidak terlibat.
Namun ia menyatakan siap diperiksa oleh polisi.
Saya sangat yakin saya menjalankan tugas sesuai dengan ketentuan perundang-undangan.
Kita menjaga integritas.
Independensi dengan sebaik-baiknya.
Apa yang dilakukan oleh Pak A ini di luar sepengetahuan Bapak ya, Pak?
Iya, saya tidak tahu.
Suasana berbeda tampak di kantor Panwaslu Garut di Jalan Samarang.
Meski staf Panwaslu tetap melakukan kegiatannya, anggota Panwaslu Garut belum tampak hadir hingga Senin siang.
Meski demikian, tahapan Pilkada Garut dan pemilihan Gubernur Jawa Barat dipastikan tidak terganggu.
Sebagai langkah antisipasi pengamanan, puluhan anggota Brimob dan Sabara berjaga di

Barat. Ya, sebenarnya tidak hanya DKPP saja, Reinhardt, yang bereaksi cukup keras. Bahkan tadi Komisioner KPU Republik Indonesia Wahyu Setiawan mewakili segenap koleganya.
Ini bereaksi cukup keras dalam menanggapi kasus dugaan pelanggaran kode etik yang dialamatkan atau diduga dilanggar.
Dilakukan oleh salah seorang komisioner KPU Kabupaten Garut dan juga Ketua Panwaslu Kabupaten Garut.
Tepatnya oleh Ade Sudrajat dan juga Heri Hasan Basri.
Yang sementara ditangkap terkait dengan dugaan adanya penerimaan suap dari seseorang bernama Didin Wahyudin dalam penyelenggaraan pilkada di Kabupaten Garut.
Baik dari Ade Sudrajat maupun Heri Hasan Bisri atau HHB ini diduga menerima sejumlah uang dan juga mobil Daihatsu Sigra dari pihak calon pasangan atau pasangan calon yang akan bertanding memperebutkan.
Kursi di Pilkada Kabupaten Garut, yakni pasangan Sony dan juga, maksud saya pasangan Sony dan juga Usep Nurdin.
Yang mana memang baik dari Ade Sudrajat maupun juga Heri Hasan Bisri ini dalam proses penyelidikan yang sedang dilakukan di Kepolisian Jawa Barat terutama.
Ini juga sedang diberhentikan sementara dari jabatan mereka masing-masing.
Dan tadi Wahyu Setiawan mengatakan bahwa memang untuk pelaporan ini nantinya akan dialamatkan kepada Dewan Kehormatan.
Penyelenggaraan pemilu, yang mana pasca dari pelaporan ini nantinya DKPP akan menyelenggarakan sidang kode etik.
Dan apabila dalam sidang kode etik tersebut nantinya terbukti dan juga diputus bahwa baik Andre Sudrajat maupun juga Heri Hasan Bisri ini melakukan tindak-tindak pidana yang dialamatkan kepada mereka tersebut.
Mereka akan diberhentikan secara permanen dari jabatan mereka masing-masing.
Baik sebagai Komisioner KPU Kabupaten Garut maupun juga sebagai Ketua Panwaslu Kabupaten Garut, Reinhardt.
KPU Republik Indonesia sendiri juga mengatakan bahwa memang pihaknya ini nantinya akan menjadi ini sebuah momentum.
Di mana KPU Republik Indonesia kemudian juga ke bawahnya KPU, KPU Provinsi nantinya akan melakukan sebuah pembenahan yang lebih tidak hanya baik secara internal.
Tetapi juga sebagaimana mereka nantinya akan melaksanakan sebuah proses rekrutmen terhadap anggota KPU KPU di provinsi masing-masing.
Ini juga akan menjadi sebuah faktor bagi mereka untuk mencari pihak-pihak atau anggota-anggota yang nantinya dimaksudkan.
ya jadi batu dari melenggara gattu di bidang policing

DKPP ini melakukan evaluasi tidak hanya internal saja, tapi juga untuk pengawasan ke depan agar kejadian ini tidak lagi serupa terjadi.
Karena kan ini tentu betul-betul mencoreng proses demokrasi ya, tidak hanya di Garut tapi juga ini mencederai keseluruhan penyelenggaraan pemilu, dampaknya menjadi sangat luas.
Iya, betul sekali Reinhard, ini menjadi sebuah preseden yang buruk bagi segenap anggota atau juga segenap subjek dari penyelenggara pemilu, terutama menjelang Pilkada 2018 serta pemilu 2019.
Dan KPU Republik Indonesia sendiri lewat tadi Komisioner Wahyu Setiawan menjanjikan bahwa tindakan seperti ini akan diminimalisir sebisa mungkin sampai tidak akan terjadi lagi dalam pelaksanaan Pilkada dan juga Pemilu 2019, Reinhardt.
Dan tidak hanya pembenahan secara internal maupun juga konsultasi yang nantinya akan dibuat semakin berkesinambungan antara KPU pusat maupun juga KPU tiap provinsi serta KPU di kabupaten-kabupaten serta Panwaslu dan juga DKPP akan melakukan pengawasan yang lebih
Integrasikan ke semua lini yang ada di penyelenggara pemilu tersebut. Mereka juga akan membantu setiap penegak hukum jika apabila saat ini, terutama mengingat bahwa memang kasus ini masih penyelidikannya masih bergulir terhadap Ade Sudrajat dan juga Heri Hasan Bisri, dan mereka memang diberhentikan secara sementara dari jabatan mereka masing-masing. Dan jika dalam sidang kode etik seperti yang sudah saya sebutkan tadi, apabila mereka terbukti dan juga
Kalau misalnya melihat memang dalam pelaporan dan juga DKPP.
Menanggapi pelaporan tersebut, baik dari Ade Sudrajat maupun Heri Hasan Bisri ini, Heri Hasan Basri maksud saya, ini secara kemungkinan besar memang nantinya akan diberhentikan secara permanen, bahwa memang walaupun mereka sampai sekarang penyelidikan masih bergulir, preseden yang cukup buruk ini memang dialamatkan kepada KPU, tidak hanya KPU Kabupaten Garut tetapi juga KPU Republik Indonesia ini terjadi.
Maka mereka menjanjikan kepada masyarakat bahwa.
Pemberhentian secara permanen ini adalah sebuah bentuk bahwa ini adalah kekonsistenan mereka dalam menjaga marwah dari tubuh KPU maupun juga Panwaslu serta seluruh segenap anggota penyelenggara pemilu ke depannya agar tidak terjadi lagi.
Kita tahu bahwa memang dari Ade Sudrajat dan juga Heri Hasan Basri ini diduga melanggar pasal 11 Undang-Undang 31 tahun 1999 sebagaimana diubah dalam Undang-Undang Nomor 21 tahun 2001 tentang pelanggaran.
Tindak pidana korupsi dan siapa pun yang diduga melanggar tindakan-tindakan yang tidak hanya melanggar ranah pidana khusus tetapi juga melanggar kode etik dari penyelenggara pemilu, ini memang presidennya cukup berat dan agar menjaga agar marwah ini tidak akan dikotori ke depannya kemudian hari serta menjaga integritas mereka dalam penyelenggaraan pemilu serta pemilu kada ini, bahwa mereka memang menganggap akan melakukan tindakan yang cukup keras bagi setiap anggota yang
Ada di bawah kepemimpinan mereka seperti itu, Reinhardt. Baik, terima kasih Fani Imaniar, produser lapangan CNN Indonesia. Dan apa kata Ketua KPU Jawa Barat mengenai dugaan pelanggaran kode etik yang dilakukan oleh jajaran penyelenggara pemilu di Garut, Jawa Barat?